Darsini terpaksa berutang kepada kerabatnya.
Karena tak punya uang untuk membayar biaya persalinan di rumah sakit.
Warga Desa Cikuya, Kecamatan Banjarharjo, Kabupaten Brebes ini
Hidup serba kekurangan.
Keluarganya menempati rumah semi permanen berlantaikan tanah.
Satu-satunya sumber pemasukan keluarga adalah penghasilan suami Darsini.
Yang bekerja sebagai buruh bangunan di Jakarta.
Selama ini kalau mau berobat.
Gimana? Kalau mau berobat.
Ke klinik atau ke rumah sakit?
Ini aja apa ke mantri.
Pernah berobat ke rumah sakit.
Kenapa pakai umum?
Sedikit berbeda, Muhayah sudah punya kartu BPJS program bantuan iuran.
Tetapi Muhaya yang tinggal di Desa Krasak, Kecamatan Brebes ini
Tidak bisa mengakses layanan kesehatan secara gratis.
Ketika Muhaya melahirkan, rumah sakit menolak menggunakan BPJS.
Karena nama yang tertera pada Kartu Indonesia Sehat berbeda.
Muhaya mencoba menggunakan surat keterangan tidak mampu atau SKTM.
Tetapi SKTM ini pun ditolak.
Oleh Dinas Sosial karena namanya tidak masuk dalam data terpadu kesejahteraan sosial atau
Tapi nggak.
tapi nggak capek
kurang tahu juga itu
Ya kurang tahu juga itu ngurusnya, katanya pakainya SKTM tapi datanya itu nggak ada katanya gitu.
Kurang tahu juga itu.
Dinas Sosial Brebes mencatat jumlah penerima manfaat BPJS PBI di Kabupaten Brebes.
Berjumlah lebih dari 1,1 juta orang.
Angsuran BPJS PBI bagi warga tidak mampu tersebut selama ini dibayar oleh pemerintah melalui APBN.
Dari seluruh warga penerima manfaat itu ditemukan 186.104 nomor induk kependudukan.
Yang berpotensi bermasalah.
Nik bermasalah ini disebabkan karena pemegang BPJS pindah segmen atau tidak lagi menjadi penerima bantuan iuran.
Meninggal dunia, nik ganda, atau tidak terdaftar dalam data kependudukan.
Di antara 186 ribu nik bermasalah ini, lebih dari 22 ribu sudah meninggal dunia.
10.000 pindah segmen, dan 47.000 merupakan di ganda.
Sedangkan sisanya ada yang tidak masuk dalam data kependudukan.
Dinas Sosial Kabupaten Brebes telah berkoordinasi.
Dengan Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil untuk melakukan sinkronisasi NIK bermasalah tersebut.
Hasilnya ditemukan jumlah penerima BPJS PBI yang tidak masuk data kependudukan sebanyak 93.349 nik.
Nah, dikandung maksud apabila memang ada orangnya yang memiliki kartu dengan status nonaktif.
Maka ada pintu untuk melakukan reaktivasi.
Tetapi ada aturannya.
Jadi yang boleh reaktivasi itu pada
PBI nonaktif yang sedang darurat menggunakan untuk pelayanan kesehatan.
Pemegang BPJS PBI dengan NIK bermasalah diusulkan ke Kementerian Sosial untuk dinonaktifkan.
Sehingga pemerintah tidak lagi membayar iuran bulanannya.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.